Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membebaskan pajak bumi dan bangunan atau PBB untuk sejumlah kalangan, utamanya adalah para pendidik.
Pernyataan ini setelah Anies membantah menghapuskan PBB gratis untuk rumah di bawah 1 miliar rupiah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membebaskan pajak bumi dan bangunan PBB untuk guru, pejuang hingga pensiunan pegawai negeri sipil.
Kebijakan tersebut berlaku pada 24 April 2020.
Pembebasan PBB ini diatur dalam Peraturan Gubernur Nomor 42 Tahun 2019 tentang pembebasan pajak bumi dan bangunan pedesaan dan perkotaan.
Anies menyebut aturan ini sebagai bentuk penghargaan atas jasa-jasa perjuangan dan pengabdian yang telah diberikan kepada bangsa dan negara.
Sebelumnya Anies disebut telah merevisi Pergub nomor 259 tahun 2015 tentang pembebasan pajak bumi dan bangunan bagi rumah dan rusun.
Dengan nilai jual objek pajak atau
NJOP sampai dengan 1 miliar rupiah.
Namun Anies membantah revisi aturan yang tertuang dalam Pergub nomor 38 2019 menghapus kebijakan bebas pajak bagi rumah dan rusun di bawah 1 miliar rupiah.
Anies menambahkan revisi aturan belum pasti menghapus aturan bebas pajak.